Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan pemerintah terus berupaya agar dampak melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika tidak mempengaruhi pertumbuhan ekonomi.
Kementerian Keuangan serta Bank Indonesia akan berfokus mengurangi defisit transaksi berjalan.
Bank Indonesia akan terus mewaspadai dan melihat kondisi yang terkait dengan dinamika nilai tukar.
Apabila sentimen ini adalah di-drive oleh berbagai indikator yang mungkin dianggap sebagai trigger seperti transaksi berjalan, defisitnya.
Maka kita akan terus bersama Bank Indonesia, OJK melakukan koordinasi bagaimana meningkatkan agar defisit transaksi berjalan menjadi makin mengecil.
Dengan mendukung ekspor, mendukung pariwisata, berbagai kegiatan yang bisa menghasilkan devisa bagi negara.